Selain berdisiplin menaati protokol kesehatan,
Sementara kapasitas jalan kita tahu ya seperti itu ya.
Berkatilah mereka Tuhan di dalam segala keadaan mereka.
Ternyata ada semua di wilayah kecamatan di seluruh wilayah Kabupaten Gunung Kidul.
Denda yang dikenakan berbeda-beda.
Dan apabila tidak dibayar totalnya masih 19 tahun terhadap si terdakwa.
Penyebab salah satunya adalah dari pengendara itu sendiri.
Dan saat ini tim kami sedang mengambil data di lapangan untuk itu.
Di mana yang mata kita bisa jangkau.
Let's say, for example, Nuri buys some shares for $5,000. She